Sama dokter psikolog. Soalnya Sila itu nggak mau makan, sedih, murung, nggak bisa tidur, terus bahkan sampai ngigo-ngigo.
Aduh Mas, sakit, aku gak kuat.
Sabar ya nak ya, sabar.
Kalau kamu perlu apa-apa, jangan sungkan-sungkan ya.
Kamu lapor pada saya.
Saya akan bantu kok. Ya.
Iya Mas, saya cuma butuh supportnya untuk Mas kasih tahu ke Boy.
Sila sepertinya butuh ditemani sama Boy deh agar cepat kembali pulih kondisinya.
Kamu tenang aja.
Saya akan minta Boy untuk menjenguk Sila di rumah sakit.
Di mana Sila dirawat sekarang?
Di rumah sakit mana?
Sila dirawatnya di rumah sakit Pelita, Mas, kamar 214.
Nanti saya minta Boy untuk menjenguk Sila di sana.
Terima kasih ya Mas untuk bantuannya.
Doain Sila, semoga Sila cepat sembuh.
Dan jangan lupa juga salam untuk Boy.
Boy sepertinya harus menemani Sila deh agar Sila kembali sehat.
Terima kasih, Mas.
Ah, keren banget, Ma.
Aku aja sampai nggak percaya.
Mama acting atau enggak.
Jadi artis itu siapa yang namanya?
Intan RJ itu pasti lewat sama mama.
Ya udah, kamu siap-siap, Sila.
Jangan sampai muka kamu berminyak.
Oh iya, ini rambut-rambut kecoa.
Jangan sampai kelihatan ini ya.
Nanti kan si Boy soalnya mau datang.
Aku udah siapin semuanya dan aku juga udah siapin kata-kata romantis.
Biar Boy jatuh cinta lagi sama aku.
Luar biasa.
Jadi ikut seneng deh mama.
Ya udah, Mama keluar dulu sebentar ya.
Rese banget sih dia.
Ngapain juga masih ada di sini?
Udah tahu kalau gue deket-deket sama dia pasti gue sial.
Ya lu ngeliatin gue terus.
Ya wajar lah gue ngeliatin lo.
Gue bingung kenapa lo masih di sini.
Ih, kok jadi gue, orang lo duluan.
Bilang aja lu seneng gue temenin kayak gini kan.
Revalina Amara.
Silakan masuk, Mbak.
Kasar banget sih jadi perempuan.
Udah, makanya tas gue lo dudukin.
Gue tinggal aja kali ya.
Kayaknya udah aman kalau udah masuk ruangan dokter.
Tapi kasian juga kalau dia sendirian di rumah sakit.
Gue butuh Raya deh kayaknya.
Telepon Raya aja deh.
kita harus jarak langsung

Lo tuh kan bener kan, setiap kali gue deket-deket sama lo, bawaannya tuh selalu sial.
Buktinya barusan gue hampir ketabrak.
Lu bisa gak sih ngucap makasih sama orang yang udah nyelamatin lu?
Bisa gak? Makasih, gitu doang.
Terus apa alasannya?
Oh, jangan-jangan lo suka ya sama gue?
Hah? Iya kan?
Lo tau gak sih, gue juga ogah suka sama cewek ngeselin kayak lo, tau gak?
Ya gue juga ogah, ngapain juga gue mau disukain sama cowok yang rese banget kayak lo.
Udah deh, gue males berdebat sama lu.
Karena capek gak ada ujungnya, tau gak?
Mendingan sekarang mana kunci mobil lo?
Aduh, udah deh, lo ngapain sih? Lo mau ikut gue lagi?
Lo mau nebeng?
nggak gue gak mau
Gue gak mau deket-deket sama lo, jadi lo jauh-jauh dari gue.
Yang mau nebeng siapa?
Gue mau ambil HP gue yang ketinggalan di dalam mobil lo.
Alah, udah deh, bilang aja ini modus lo doang kan.
Lo cuma nyari alasan kan biar masuk-masuk mobil gue kan?
Lu tuh lahirnya di mana sih?
Tingkat kepedean lu tuh tinggi banget tau gak?
Sekarang buka atau gue congkel mobil lo.
Apaan sih pakai ngancem-ngancem segala, kan bisa pakai cara baik-baik.
Ya lu gak bisa diajak ngomong baik-baik.
Tuh udah gue bukain.
Lo lihat, gue gak bohong dan gue gak modus. HP gue beneran ketinggalan.
Ya justru itu gara-gara lo modus kan. Lo sengaja naruh HP lo di dalam mobil gue biar bisa selalu deket-deket sama gue.
Ngaku aja deh mendingan sekarang.
Sumpah halu lu tinggi banget.
Udahlah, males gue berdebat sama cowok rese kayak lo.
Kalau ngeliat kelakuan yang udah aneh gini sih artinya dia udah sembuh.
Yaudahlah, gue juga ngapain khawatirin dia.
Loh, Papa teleponin gue dari tadi.
Sampai WhatsApp segala.
Boy, kamu sekarang hubungi Tante Hilda.
Tante Hida bilang kalau Sheila sedang dirawat di rumah sakit. Sheila sakit.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Angkat mah, tapi loudspeaker biar aku bisa denger juga.
Iya benar, Sila sakit, tapi dokter sih belum menjelaskan Sila sakit apa ya.
Cuman dari tadi Sila tuh lemes, kesakitan, terus lemes nggak jelas gitu deh.
Kamu gak ke sini, Boy, temuin Sila?
Tante tuh sedih banget loh ngeliat Sila lemes dan gak berdaya kayak gini, Boy.
Kalau boleh tahu Sila dirawat di mana ya, Tante?
Di rumah sakit Pelita kamar 214. Ke sini kan kamu, Boy?
Ya kok mati, Mah? Jangan-jangan Boy gak mau ke sini ya?
Enggak.
Jadinya dia langsung datang ke sini. Mama yakin dia pasti akan datang ke sini.
Oke, kita tungguin ya, Mas.
Kecap jangan lupa. Biar seger tetep.
Gue harus ambil motor dulu nih. Kalau ke Sila dulu yang ada gue malah kelamaan.
Naik apa ya? Taksi nggak ada lagi.
Gue naik angkot aja deh.

baik lu siapa
Lah.
Buka helm lo. Atau gue paksa.
Bu, Ibu butuh bantuan?
Mau naik kan?
Makasih ya, Mas.
Mas udah ganteng.
Iya, Bu, gak apa-apa.
Saya pengen deh anak saya namanya kayak Mas.
Nama saya Boy, Bu.
Lo yang keroknya, hah? Lo sengaja.
ini dia mas
Akan ajak anak.